Kamu bisa nggak ke warung babe sekarang?
Soalnya aku sama temen-temen yang lain pada mau ke rumah Raya nih.
Kita pada mau minta maaf sama Raya.
Oke, Mon. Siap, gue ke sana sekarang ya.
Ih, apaan sih ini pacar gue?
Semoga saya bisa mencintai Bu Devi.
Semoga saya bisa mencintai Bu Dona.
Bu Dona, bukan Bu Devi.
Yang jadi masalahnya sekarang.
Siapa yang udah ngasih tahu Raya?
Kalau Mondi itu balapan.
Bukan cuma itu, Kal.
Gue juga masih penasaran nih.
Siapa yang udah ngerjain motor si Boy?
Lo yakin kal?
Dan pasti ini orang dalam.
Iya, gue setuju banget apa yang Haikal bilang.
Siapa di antara kita yang udah tega bilang
Yang pasti pengkhianat.
Udah lah, lu jangan emosi kayak gitu dong.
Tahap pertama, kita harus cari bukti yang banyak.
Baru kita mikir ke depannya kayak gimana.
Oh, itu betul.
Kita mesti tenang.
Kalau lo ngadepin masalah-masalah gawat kayak begini.
Dan menurut Boy sih.
Mendingan kita harus rame rame deh ke rumah Raya.
Kita harus minta maaf sama dia.
Ketua udah setuju nih, men.
Berarti ada alasan dong buat Ian ketemu sama Bebek Melmel.
Eh, kita tuh lagi ngomongin serius-seriusan.
Di, di, di.
Kasian nih, men.
Brother kita yang satu ini jombloan.
Yang penting berkualitas.
Nah, bener banget tuh.
Dengerin tuh kata Boy.
Yang penting jomblo berkualitas.
Mendingan sekarang kita langsung teleponin anak-anak.
Babe emang.
Enak. Nongkrong aja di situ.
Cacing kremi, I kan udah bilang sama you berkali-kali, jangan pernah telepon-telepon.
Anak I lagi. Di mana-mana ya. You itu panci gosong. Anak I bening aja udah kayak kristal. Beda level. Waduh. Yang
Angkat induknya. Assalamualaikum, Tante. Maaf nih, Tante, sebelumnya. Saya boleh nggak ngomong sama
Sebentar aja, Tante. Sebentar kok, Tante, nggak lama. Boleh ya, Tante? Eh, no way, no way, ngerti nggak?
No way artinya apa? Artinya itu nggak boleh, ngerti nggak? Aduh, udah deh ya, jangan bikin
Pala I jadi pusing.
Ya, udah sekarang lupain aja anak I. You boleh deh pacaran sama siapa aja, tapi jangan sama anak I. Ya, oke.
Mama kenapa manggil Meli? HP-nya Meli bunyi ya? Itu ngimpi tengah hari apa halusinasi? Enggak ada yang punya.
Ini rumah rumah siapa? Rumah ayah apa rumah you? Rumah ayah mau ke mana aja juga boleh, keles.
Dah. Ih, mama aneh banget ya.
Tuh kan, Mama bokis nih. Barusan Bebe Piana nelpon kok. Kenapa nelpon ya? Mau ngajakin ngedate.
Menit lagi.
Kok makan ubi lagi sih?
Nanti kentut-kentut lagi loh.
Mali, ini Ube.
Bau banget sih, Ma.
Mak. Wangi kali kentutnya.
Apes banget sih gue.
Duduknya deket mama lagi.
Rencana gue gak berhasil.
Apa bagaimana?
Handphonenya bunyi tuh.
Dari mana datangnya?
Dapet telepon dari orang keren banget.
Ya elah, kalau dari cacing kremi mah.
Ini dari Mondi.
Biarpun pacar orang, yang penting keren.
Banget sih.
Beb.
Apaan sih Bebep?
Di.
Kok kamu malah cekikikan sih? Ah.
Kamu bisa nggak ke warung babe sekarang?
Soalnya aku sama temen-temen yang lain pada mau ke rumah Raya nih.
Kita pada mau minta maaf sama Raya.
Siap, gue ke sana sekarang ya.
Apaan sih ini pacar gue?
Mondi ngajakin Meli.
Ke rumah Raya.
Boleh nggak, Mah?
Apa beneran nih?
jangan jangan yang telpon cacikin aku
Cacing kremi lagi.
Mama kok ngomongnya gitu sih? Kan tadi Mama udah lihat sendiri kan.
I ini nggak pinter ya.
Biasanya juga dibohongin sama you.
Jangan-jangan tuh si Kremi, jangan-jangan.
Ya ampun, Mama.
Mama kan tadi lihat sendiri itu ada Mondi, Mondi tulisannya, Ma.
Boleh gak nih jadi?
Udah deh, senang kok.
Mama udah dikasih ubi bekas mama lagi.
Ya elah, hari gini pakai jajan lagi di mana-mana.
Cewek kalau diajak jalan sama cowok itu.
Cowok yang jajanin masa?
You yang jajanin.
Eh, tapi gak apa-apa.
Kalau Mondi yang ngajak nggak apa-apa, jajanin aja dah.
Hati-hati ya.
Pulang jangan malem-malem.
Minta antar Mondi pulangnya.

padahal curiga juga

sampai jumpa lagi
Aja.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ajak.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi